Saat berlangsungnya Asian Games Agustus mendatang, kawasan GBK nantinya akan memiliki gedung parkir bertingkat sebagai fasilitas penunjang.
Dibangun dengan konsep ramah lingkungan, gedung parkir ini juga akan memberlakukan konsep parkir pintar yang diharapkan dapat mengatasi parkir liar di kawasan GBK yang selama ini sering dikeluhkan.
Masalah yang kerap muncul setiap kali ada event yang digelar di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta adalah ketersediaan lahan parkir.
Nah, solusinya adalah dengan membuat fasilitas elevated parking yang nantinya akan siap digunakan saat Asian Games berlangsung Agustus mendatang.
Mengusung konsep ramah lingkungan, dua gedung parkir bertingkat di GBK ini akan menggunakan sumber energi terbarukan berupa solar panel yang dapat menghasilkan listrik sebesar 1 megawatt.
Listrik yang dihasilkan ini akan digunakan untuk mensuplai kebutuhan listrik gedung parkir ini sendiri dan juga kebutuhan listrik di seluruh kawasan Gelora Bung Karno.
Diperkirakan dari kapasitas peak sih sekitar 10%.
Nanti akan kita buktikan berapa sih bisa mereduksi tagihan listrik PPK GBK ini nantinya ke depan.
Setelah memang solar panel ini benar-benar terdistribusi dan menginjek secara langsung ke listrik kawasan.
Tapi ini kan ada sekitar 3.000 solar panel ya Mas, dari 3.000 panel di dua gedung parkir ini.
Itu perawatan dari solar-solar panel ini gimana?
Sebetulnya perawatan daripada solar panel itu bisa dikatakan hampir maintenance free ya.
Kita hanya tinggal, kalau makin sering hujan maka makin sering bersih kan.
Atau misalkan ada kasus disaster khusus, misalkan abu gunung berapi vulkanik yang menyebabkan solar panel ini.
Tertutup oleh debu pastinya harus dibersihkan.
Tapi dibersihkannya juga tidak menggunakan sabun, tapi hanya air bertekanan tinggi aja.
Selain ramah lingkungan, gedung parkir bertingkat ini nantinya juga akan menggunakan konsep parkir pintar.
Dengan sejumlah fasilitas yang dapat digunakan oleh para pengunjung GBK.
Mampu menampung sekitar 1.000 kendaraan, nantinya sistem pembayarannya akan menggunakan sistem pembayaran non-tunai.
Memang seberapa efektif bisa mengatasi parkir liar yang selama ini jadi keluhan?
Ini juga banyak disampaikan oleh masyarakat ya, bagaimana kita masih terjadi lah istilahnya sebelum-sebelumnya parkir liar.
Nah, ini nanti akan menggunakan sistem Park Smart.
Jadi orang bisa mereservasi secara langsung bahkan dari rumah untuk mereservasi saya akan parkir di mana.
Dan menurut catatan GBK juga bisa disinergikan dengan aplikasi Love GBK sehingga.
Selain reserve bangkunya, dia juga bisa reserve untuk slot parkirnya.
Dengan tambahan fasilitas lain seperti power outlet untuk mobil listrik, sistem pengelolaan air hujan, dan parkir untuk sepeda.
Gedung parkir bertingkat di GBK ini akan menjadi satu-satunya gedung parkir di Asia yang mendapatkan sertifikasi parkir pintar dengan klasifikasi gold atau yang tertinggi.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.